Benar di taman ini?
Iya pak, Mas Al bilang sih di taman ini.
Mau Papa temenin dulu nggak sebelum mereka datang?
Gak usah, Pa. Nanti aku tinggal cari Mas Al sama Rena aja ya.
Makasih ya, Pak, udah nganterin aku ke sini.
Papa hati-hati di jalan.
Untuk tes DNA parental.
Jadi yang bersangkutan harus dihadirkan, Pak.
Tidak bisa hanya.
Memakai sampel darahnya saja, Pak.
Peraturannya harus seperti itu ya, nggak bisa.
Saya nggak bisa dibantu dengan ini.
Mohon maaf, Pak, tidak bisa.
Ini sudah menjadi peraturannya, Pak.
Dan saya yakin ini berlaku di semua lembaga tes DNA lainnya, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Sama, Pak.
Aku nggak jadi periksa gigi, Pa.
Dokternya nggak datang.
Yuk pulang ya.
Gimana caranya gue bisa tahu Rena ini anak Roy atau bukan?
Kalau Nino nggak bisa diperiksa diem-diem kayak gini.
Ya, kenapa nak?
Kita jadi ketemu mama kan?
Gue harus ajak Rena ketemu Andin.
Kan gue udah janji.
Jangan sampai gue bikin Rena kecewa.
Papa telepon mama dulu ya.
Oke, Pa. X.
Dulu ya.
Kamu di mana, Din?
Rena mau ketemu kamu.
Oh, ini aku habis jenguk Elsa.
Tapi ini aku udah mau pulang kok.
Kamu jangan pulang dulu ya.
Kita ketemuan di luar aja.
Rena mau main soalnya.
Kita ketemuan di Taman Natuna aja ya.
Yaudah kalau gitu aku ke sana ya.
Udah, Papa udah telepon mama.
Pak, Mas Al minta aku untuk ketemuan di luar.
Rena ngajakin main soalnya.
Papa boleh anterin aku nggak ke Taman Natuna?
Waktu kita sudah ketemu mama.
Kalau mama tanya.
Rena sama papa dari mana.
Gak jadi periksa giginya, Pa.
Kita nggak jadi periksa kan karena memang dokter giginya nggak jadi datang, sayang.
Tapi kan kita jadi datang ke tempat praktek dokter giginya.
Semoga Rena gak salah bilang ke Andin.
Bisa gawat kalau Andin tahu.
Gue bawa Rena ke tempat tes.
Akhirnya sampai Jakarta juga.
Gak.
Kok nggak ada telpon atau SMS dari Mateo ya?
Atau jangan-jangan dia sempat telepon aku pas aku masih di pesawat.
Kira-kira dia tertarik gak sih sama penawaran aku?
Mama udah sampai Jakarta lagi belum ya?
Mateo nerima tawaran mama gak ya?
Saya boleh pinjam teleponnya lagi nggak?
Soalnya penting banget.
Ini yang terakhir buat hari ini aja ya, Bu.
Aduh, kenapa Mateo masih belum telepon juga ya?
pernah tidak tahu mezku
Ya, Mama udah sampai.
Elsa. Terus Mateo.
Mama juga sekarang.

gue naguh yang vanik
Mateo, tapi dia.
Mateo gak langsung terima tawaran itu.
Padahal setahu gue, dia butuh uang.
Apa jangan-jangan dia nggak mau?
Masa gue beneran di penjara di sini?
Ya udah kalau gitu.
Nanti kalau Mateo sampai telepon mama, mama pasti akan kabarin kamu ya.
Mama cuma pesen sama kamu.
Kamu harus bisa terima ya.
Kalau sampai kamu harus dihukum karena perbuatan kamu.
Enggak, Ma. Aku harus keluar dari sini.
Aku gak mau ditahan.
Aku gak mau, Ma.
Jadi memang dalam perjalanan.
Saya nggak tahu siapa, tapi yang pasti.
Begitu saya sampai di.
Saya turun dari mobil, tiba-tiba.
Saya dipukul dari belakang dan.
Nggak sadarin diri, Pak.
Penyerangan yang terjadi terhadap saya itu.
Dilakukan sama pengendara mobil yang ngikutin saya, Pak.
Plat nomor atau tipe mobil yang mengikuti Bapak?
Kami akan selidiki.
Untuk mencari tahu siapa pemiliknya.
Dan kami akan segera menghubungi Bapak secepatnya, Pak.
Baik kalau gitu, Pak.
Terima kasih banyak ya.
Saya tunggu informasinya, Pak.
Akhirnya selesai juga.
Aku kan janjian sama Angga.
Mau temuin.
Elsa di kantor polisi.
Jadi nggak ya?
Ini aku udah selesai praktek.
Kita jadi nggak samperin Elsa ke kantor polisi?
Ya jadi dong.
Masa gak jadi sih?
Kita mau ketemu di Sparrow Cafe.
Atau mau ketemuan langsung di kantor polisi?
Lu tuh kenapa sih kebanyakan nanya?
Mendingan sekarang lu keluar deh.
Dari ruangan praktek.
Apaan sih ya?
Udah tahu kan sekarang kita ketemu di mana?
Enggak, tapi kan aku bawa mobil.
Kamu ngapain sih ke sini gak bilang-bilang lagi?
Jadi gue datang ke sini.
Sekarang ngapain coba lu pergi sendiri?
Gue pergi sendiri, kita kan sama-sama.
Teleponnya udah nih.
Kan jadi lupa.
Enggak, masa aku ninggalin mobil aku gitu aja di rumah sakit?
Ntar asisten gue yang urus semuanya.
Jangan lama ibu dokter jangan lama.
Kalau nggak makan sih?
Dari awal lu di sini,
Gue belum pernah lihat lu makan.
Yaudah, terserah lu deh.
Gue sih cuma nanya doang.
Gue gak akan mau makan makanan itu.
Seumur hidup gue.
Pokoknya gue harus keluar dari sini.
Ada kunjungan buat kamu.
Dari mana dia tahu gue di sini?
Ngapain juga ya dia ke sini?
Gak mau makanan.
Makanan sel.
Nanti kamu makan.
Kita nggak mau.
Aku tahu kamu di sini dari Andin.
Kalian ngapain ke sini?
Sekarang gue pengen tanya sama lo.
Lo tinggal jujur.
Lo yang udah masuk ke dalam akunnya Roy.
Lo buka akun dia.
Kok mereka tahu?
Dari mana mereka bisa tahu?
Kok kalian nuduh ya?
Ya karena yang tahu emailnya Roy itu selain aku, Angga, Al, ya kamu, Elsa.
Kamu kan minta waktu itu emailnya.
Dan kamu bilang kamu mau bantu cari tahu passwordnya.
Saya udah coba tapi nggak bisa.
Jadi saya belum sempat masuk akun itu.
Gue udah kasih lo peringatan.
Jangan pernah lu berbohong.
Gue punya teman hacker.
Dia udah ngelacak semuanya.
Lokasi terakhir kali orang ngebuka akun Roy di Jakarta Selatan.
Pertanyaanku simpel sekarang.
Gue denger sekarang.
Lo harusnya tanyanya Mbak Andin.
Mbak Andin itu pacarnya Roy.
Jadi dia tahu emailnya.
Jangan nyalahin gue.
Panik. Hah?
Kenapa?
Pura-pura pingsan.
Enggak, dia pingsan beneran, enggak?
Lo gak usah percaya sama dia.
Denyut nadinya lemah.
Sebaiknya kita bawa ke klinik.
Kunjungan Ibu Elsa tidak mungkin dilanjutkan.
Bapak dan Ibu bisa pulang.
Kenapa Elsa sampai hilang kesadaran?
Apa pertanyaan gue tadi terlalu menekan dia?

Kalau dia nggak bersalah.
Harusnya dia bisa menjawab dengan tenang.
Benar di taman ini?
Iya pak, Mas Al bilang sih di taman ini.
Mau Papa temenin dulu nggak sebelum mereka datang?
Gak usah, Pa. Nanti aku tinggal cari Mas Al sama Rena aja ya.
Makasih ya, Pak, udah nganterin aku ke sini.
Papa hati-hati di jalan.
Sayang baru pulang sekolah.
Ikut, Ma.
Tadi dari sekolah aku pergi sama papa.
Papa mau ajak aku ketemu mama.
Terus aku ke dokter.
Dokter apa tadi?
Tapi nggak jadi kok, Mah. Dokternya nggak dateng.
Kamu ajak Rena ke dokter gigi, kamu kenapa gak ajak aku, Mas?
Sekalian lewat tadi.
Kan kalau ke dokter nggak harus sakit.
Nanti kalau ke dokter gigi lagi saya ajak kamu.
Mudah-mudahan Rena gak keceplosan.
Mah, Pa, kita ke sana.
Gue telepon dulu orang yang punya anting.
Maaf, Bu, mengganggu.
Kebetulan saya menemukan anting Ibu di depan Stanford Coffee.
Ibu kapan ya ada waktu?
Saya mau bawakan antingnya ibu.
Tapi saya dapat nomor Ibu dari pegawai kafe, Bu.
Dan katanya ibu mencari anting ibu yang hilang.
Maaf Mas, salah nomor. Saya nggak pernah kehilangan anting dan nggak pernah ke kafe itu.
Oh, gitu ya, Bu.
Maaf ya Bu, sudah mengganggu.
Kok bisa salah nomor ya?
Apa tadi gue salah ngetik nomornya?
Eh, udah balik lu, Ren.
Kunci mobilnya dan ini surat.
Urusan lu udah beres.
Udah. Oh iya, sisa pelunasannya udah gue transfer ya.
Oke, sama-sama Ren.
Gue yang makasih.
Lagian tumben lo sewa mobil.
Babe lu kenapa sih?
Mobil gue lagi di servis di bengkel.
Oh yaudah kalau gitu.
Gue udah kelar, mau cabut duluan.
Siap, thank you.
Ini benar-benar mencurigakan.
Siapa sih sebenarnya yang nyerang aku?
Orang yang nyerang aku di Jalan Purnama.
Mateo udah di penjara.
Halo, selamat sore dengan Pak El Nino.
Iya betul, saya sendiri.
Saya dari klinik Polsek Praja 5, Pak.
Saya ingin mengabari Bapak bahwa istri Bapak, Ibu Elsa, tadi pingsan.
Sekarang Ibu Elsa sedang dirawat di klinik Polsek Praja 5.
Betul, Pak, saat ini pasien sedang diperiksa oleh dokter.
Oke, terima kasih buat informasinya ya.
Tapi bagaimanapun juga Elsa masih tetap istri aku.
Aku harus lihat keadaannya.
Kayaknya Elsa beneran gak tahu deh soal password itu.
Ya karena emang dia nggak tahu passwordnya nggak.
Berarti Elsa nggak tahu dong kapan tanggal putusnya Andin sama Roy.
Ya logikanya emang dia nggak nonton tuh video, itu logikanya loh.
Cuman gue gak tahu kenapa ya.
Gue ngerasa auranya itu dia kayak orang gak baik.
Jadi wajar kalau gue curiga sama dia.
Ya sekarang gue harus gimana coba?
Lu perhatiin deh, lu lihat Elsa.
Secara fisik kelihatan.
Feminim, oh kayak orang baik.
Cuman gue nggak tahu kenapa ya.
Setiap kali gue ngeliat dia, feeling gue tuh bener-bener beda.
Dia tuh bukan orang yang baik, udah bilang.
Dia pasti pelakunya.
Ya tapi kita nggak bisa dong gak main asal nuduh tanpa bukti.
Nanti kalau misalkan Elsa ngelaporin kita ke polisi atas tuduhan pencemaran nama baik gimana?
Gimana caranya gue bisa tahu?
Siapa ayah kandung Reina tanpa harus membawa Nino ke lembaga tes DNA.

Ini ada acara lomba dance, sayang.
Kan diajarin Ancus.
Tapi ini lomba dance keluarga, sayang.
Berarti papa harus ikut dong.
Berarti papa sama mama ikut juga dong.
Gimana Mas, kamu mau ikut nggak? Ikut kan?
Gak usah densa.
Kita main ke tempat lain aja ya.
Gak mau, aku mau ini, Pa.
Mau ya, Pa, please.
Yaudah, Rena sama mama aja ya.
Gak mau. Papa juga ikut dong.
Mah, bujukin papa dong.
Pangeran.
ma bujukin papa dong
Pangeran katanya gak mau ngeliat Putri Jelita sedih.
Sekali aja bikin Putri Jelita Alfari happy.
Papa ikut dance.
Gue kan gak bisa joget.
Andin malah ikut ikutan maksa gue lagi.
Yaudah kita daftar yuk.
Sore, dok.
Tensi ibu sangat lemah.
Dari kemarin ibu belum makan.
Kadar gula ibu juga turun drastis.
Sekarang Ibu makan dulu ya.
Ibu belum makan sama sekali.
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
nanti aku panggil
Makasih.
Kita nomor berapa, Mah?
Jadi kita masih ada waktu untuk latihan dulu.
sampai jumpa lagi
Terus ininya dua kali. Nanti itu sebaliknya juga.
Papa salah terus nih.
Kok gitu sih, Mas?
Pangeran Putri Jelita nanti sedih loh.
Dari awal lagi ya.
Oke, mama anterin ya.
Mas, aku anterin Rena dulu ya.
Ya, mobil sewaannya sudah saya kembalikan, Pak.
Dan sekarang saya lagi di kantor untuk bawa mobil saya.
Ada yang harus saya kerjakan lagi, Pak?
Sudah cukup buat hari ini, Ren.
Oh ya Pak, untuk.
oh ya pak

tidak bisa ren
Ternyata untuk tes parental ayah dan anak, keduanya harus hadir.
Terus gimana ya, Pak?
Besok kita bicara di kantor ya.
Terima kasih. X I X.
Sama papa. Ada tulisannya itu, Ma.
Nanti kita dipanggil lombanya.
Anda pemilik tempat ini?
Betul, Pak. Nama saya Adam.
Oh iya, silakan duduk dulu, Pak.
Ya, terima kasih.
Ada apa, Pak ya?
Jadi begini, Pak Adam.
Kami dari Kepolisian Praja 5.
Kami punya beberapa pertanyaan untuk Anda.
Ya, soal apa Pak ya?
Mobil dengan jenis minibus warna abu-abu.
Yang disewakan di tempat usaha Anda.
Iya benar, Pak.
Ada apa, Pak ya?
Mobil itu kan yang tadi disewa sama Randy.
Padahal mobilnya sudah dikembalikan sama Randy.
Nanti gue malah jadi diduga terlibat macam-macam.
Mobil itu disewa teman saya yang bernama Randy.
Dan sudah dikembalikan.
Mobilnya ada di depan.
Apakah Anda tahu di mana tempat tinggal Randy?
Atau nomor teleponnya?
Sebentar saya catatkan dulu ya.
Boleh kami periksa mobilnya?
Udah pasti enak ini sih.
Lu bikin banyak banget sih.
Sampai dua loyang begini.
Siapa yang mau makan?
Ya orang rumah lah, Mbak. Orang rumah.
Gue tau nih akal-akalan lo.
Rena makan sepotong.
Ya, lu masih kagak paham aja.
Udah pasti yang seloyang itu khususan buat Uya.
Bukan begitu, Ayang Kiki?
Jangan kepedean.
Kiki itu bikin kue dua loyang sengaja.
Soalnya mau Kiki kirimin kuenya itu ke Mas Randy juga.
Udah halu modus lagi.
Namanya juga usaha.
Gak boleh iri.
Aduh, itu tampak enak sekali.
Ini ditutup dong.
Iya, maaf.
Enak sekali ya.
Ibu ndak bisa makan kuenya gara-gara hari ini.
Ternyata ibu lagi diet tepung ya.
Duh, padahal saya kepingin ya.
Kan masih ada yang lain yang nyicipin.
Kiki mau minta izin ke ibu buat nganterin kue ini ke Mas Randy.
Tapi pekerjaan rumah udah Kiki selesaiin semuanya kok, Bu.
Udah beres semuanya.
Lo demplon, bisaan lo bikin kayak begini lo.
Akal-akalan itu mah akal-akalan. Iya.
Din, kita harus begini ya.
Loh, Mas kenapa sih?
Kan udah daftar.
Udah ikut aja.
Tangan. Ayo. Hati-hati, nak.
ya ini ada aku juga